Sama mantan pacarnya di kampung.
Ada teh iyo.
Ini bang, Teh Iyo lagi sedih.
Soalnya Kang Tisna ketemu sama mantan pacarnya di kampung.
Mimi teh dengerin dulu atuh, Mi.
Terserah Mimi, Pipi mah mau ngojek.
Eh, Im, lu ngelemparin kenapa miring?
Gua ngelempar lurus, ikan kagak ada yang nyangkut.
Daripada silang-silangan begini.
Mendingan tukeran tempat duduk ah.
Mancing ribet amat sih.
Mirip Ani, Pur.
Mau dibandingin siapa juga tetep aja lu bilang.
Lah emang cakepan.
Udah makannya, cepet amat. Saya nggak jadi makan. Istri saya nggak masak. Kok
Kagak, emang kagak ada yang buat dimasak? Dia lagi demo, demo nggak masak. Kenapa?
Neng Iyo ngapain kemari lagi? Kan bikin kuenya udah selesai, udah diantar juga.
Saya cuma mau ngobrol sama Potati, Mak. Oh, si Tatinya lagi di kamar mandi.
Kenapa nangis, Neng? Hei, ditanya kenapa malah nangis?
Ditanya malah makin mewek.
Lagi. Gua ogah enakan di sini.
Kagak, Rod. Ah, di sini banyak ikannya. Ah.
Elo Haji, Babe, kalau mancing itu bukan tergantung tempat, tergantung umpannya.
No, dengan kata Odi, di mana aja sama.
Ribet amat sih, Rod, ah.
Ke kampus temennya di Kuningan.
Dikira saya ada demo.
Eh, taunya ada orang lagi nyanyi.
Bukannya kalau demo.
Suka ada yang nyanyi juga, Tis.
Ini mah beda, Jak. Yang nyanyinya artis beneran.
Sehari ini, Pur.
Orangnya teh meni cantik.
Ah, nggak gaul lu.
Jak, Syahrini itu penyanyi.
Jack, judul lagunya itu Seperti Itu.
Resiko jadi orang cantik.
Di mana pun banyak yang suka.
Kau ikuti terus hingga ku susah melangkah.
Maju mundur cantik.
Lo nyanyi lagu apaan sih maju mundur?
Haha, gua dapat lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Lu, be.
Aduh. Tangan gua kena mata pancing deh.
Lu sih mujari bawa.
Bawa.
Pur, lo bawa dah, gue lapar.
Lu aja, Tis, gue juga lapar.
Dulu sebelum nikah.
Kang Tis janji, Mak.
Gak akan nyebut-nyebut nama Syahrini lagi.
Tapi tadi dia malah cerita.
Habis ketemu sama Syahrini itu.
Udah gitu Kang Tis bilang.
Sekarang dia jadi cantik, Mak.
Diminum dulu, Teh Iyo.
Teh Iyo kenapa, Mak?
Itu lakinya si Kang Tisna.
Terus ketemuan sama mantan pacarnya di kampung.
Ada teh iya.
Teh Iyo lagi sedih.
Soalnya Kang Tisna ketemu sama mantan pacarnya.
Di kampung, di Sukabumi.
Sekalian balik, Mas Pur.
Bang, dobrak satu.
Tunggu ya, Mas.
Beli 5 bungkus.
Cendolnya enggak, Mas Pur?
Es cendol itu minuman, bukan makanan.
Mas Pur pernah minum es cendol 3 gelas nggak?
Cobain dah, pasti kenyang.
Kok saya dipukul sih, Neng?
Abang tuh kalau ngerem jangan mendadak.
Neng yang salah atuh.
Kalau bilang stop jangan mendadak.
Pakai alesan lagi.
Mbak, beli ketopraknya banyak banget.
Iya, di rumah saya orangnya banyak.
Itu doyan ketoprak semua.
Iya, memangnya kenapa?
Sebenarnya nggak apa-apa sih.
Saya antrinya jadi agak lama.
Sabar, Mas Pur.
Saya udah lapar nih.
Mudah-mudahan mantu saya sudah masak nasi sama sayur.
Nah, ikannya buat temennya.
Dia makan apaan?
Kagak dapet ikan juga.
Gua kagak masalah.
Si Uyuy hari ini masak semur jengkol.
Lu kagak mau bagi.